Pihak terkait dari Partai Gerindra di Mahkamah Konstitusi menyetujui perubahan batas umur calon presiden dan calon presiden di bawah 40 tahun.
Gerindra menilai perubahan ini menguntungkan generasi muda yang memiliki kemampuan dan berintegritas.
Dalam sidang lanjutan uji materi Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilihan Umum.
Selasa siang, pihak terkait Partai Gerindra menyatakan syarat capres-cawapres harus direvisi.
Gerindra menilai penyelenggara negara meski belum berusia 40 tahun memiliki kesempatan yang sama untuk menjadi calon presiden dan calon wakil presiden.
Atas gugatan itu, Gerindra mendukung para pemohon dan generasi muda yang memperjuangkan haknya secara sah ke Mahkamah Konstitusi untuk mencari keadilan.
Bahwa pihak terkait sebagai partai politik memiliki fungsi dan tugas untuk menghimpun dan memperjuangkan aspirasi rakyat.
Sehingga pihak terkait pun menerima.
Dan memperjuangkan aspirasi rakyat agar pemilu yang akan datang dan pemilu setelahnya dapat mengakomodir generasi muda berusia di bawah 40 tahun yang memiliki pengalaman sebagai penyelenggara negara.
Untuk menjadi calon presiden dan calon wakil presiden dengan memperhatikan kompetensi, kapabilitas, kapasitas, kapabilitas, integritas, dan akseptabilitas.
Oleh sebab itu, pengalaman sebagai penyelenggara negara untuk menjadi presiden dan menjadi calon presiden.
Dan calon wakil presiden adalah penting yang akan menjadi bekal dan bukti bahwa pemimpin politik bangsa harus tetap memperhatikan kompetensi, kapasitas, kapabilitas, integritas, dan akseptabilitas.
Komisioner Pemilihan Umum Idham Holik menegaskan gugatan uji materi usia cawapres yang masih berlangsung di Mahkamah Konstitusi tidak mengganggu tahapan pemilu.
KPU akan menghormati apa pun yang menjadi putusan Mahkamah Konstitusi.
Sebenarnya kalau bicara tentang
Usia bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden ya pada undang-undang pilpres sebelumnya juga sudah diatur.
Yaitu di pasal 5 huruf O.
Undang-Undang Nomor 42 Tahun 2000.
Di Undang-Undang 42 tahun 2008 tersebut ya, di pasal 5 huruf O tersebut, itu usia bakal pasangan calon presiden wakil presiden itu minimal 35 tahun.
Tentunya karena saat ini sedang berlangsung proses persidangan di Mahkamah Konstitusi, kita sebagai warga negara yang baik ya, kita tunggu putusan Mahkamah Konstitusi ya.
Dan saat ini kami dalam mempersiapkan pencalonan presiden wakil presiden ya. Judicial review tersebut tidak mengganggu tahapan kami.
Dan kami saat ini sedang memfinalisasi rancangan peraturan teknis yang masih merujuk pada
Norma-norma yang masih efektif berlaku di dalam.